Pembangunan Mass Rapid Transit MRT diklaim telah menciptakan 10.000 lapangan kerja.
Penyerapan tenaga kerja tersebut berasal dari proyek MRT fase 1 Jakarta, rute Bundaran Hotel Indonesia ke Lebak Bulus.
Menteri Ketenagakerjaan Hanif Dhakiri menyatakan pada cnnindonesia.com.
Saat ini jumlah penyerapan tenaga kerja semakin berkurang lantaran progres pembangunan MRT yang hampir selesai.
Hanif berharap MRT juga mampu membuka lapangan pekerjaan dengan dibukanya tempat makan di stasiun MRT.
Sementara itu, Direktur Utama PT MRT Jakarta William Sabandar menyatakan jumlah tenaga kerja MRT saat ini berkisar 500.
Sebanyak 350 pekerja bertugas mengoperasikan kereta dan 200 pekerja bertugas di kantor pusat.
Untuk petugas keamanan dan kebersihan berjumlah sekitar 1.200 orang.